Seorang ibu di Purwakarta, Jawa Barat tega mengubur bayinya hidup-hidup.
Bayi berusia 5 bulan tersebut berhasil diselamatkan dan dirawat intensif di RSUD Purwakarta.
Ibu sang bayi diduga mengalami depresi pasca melahirkan atau baby blues syndrome.
Seorang bayi berusia 5 bulan dikubur hidup-hidup oleh ibunya sendiri di Desa Pusaka Mulia, Kecamatan Kiarapedes, Purwakarta, Jawa Barat, Rabu siang.
Kejadian berawal saat ayah dan bibi korban tidak menemukan korban yang biasanya tidur di dalam kamar.
Setelah mencari di sekitar rumah, mereka curiga dengan gundukan tanah bekas galian di belakang rumah.
Setelah digali, mereka terkejut lantaran di dalamnya ada bayi yang tubuhnya sudah membiru.
Bayi tersebut kemudian dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Purwakarta karena kondisinya kritis.
Nyari dah semuanya gitu. Saya sampai ujung itu ke kolam ke bawah. Ya saya udah jauh tuh rame-rame ketemu. Saya pulang lagi ya udah ketemu itu.
Udah masuk tanah gitu.
Udah masuk sana.
Aparat Kepolisian Reskrim Polres Purwakarta sedang menangani kasus ini.
Berarti sekarang udah ditangani sama Polres sekarang, Pak?
Sama Polsek dulu, saya ngecek dari ini, ngecek dari awal dulu gitu.
Itu kan piket Polres, nanti ada laporan dari Polsek saya ke sini.
Sementara pihak RSUD Purwakarta terus berupaya untuk menyelamatkan nyawa sang bayi.
Yang sempat kritis.
Pasalnya, paru-paru bayi banyak dipenuhi pasir lantaran dikubur hidup-hidup.
Bayi tersebut kini dirawat di ruang PICU NICU atau ruangan ICU khusus untuk bayi.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.
Setelah sempat membaik dan dipindah ke ruang perawatan intensif Kemuning RSUD Purwakarta,
Kondisi bayi yang dikubur hidup-hidup oleh ibunya Kamis pagi kembali memburuk.
Sejak pagi hari, tim medis rumah sakit terus berupaya melakukan tindakan medis.
Untuk menyelamatkan nyawa korban.
Tim medis menemukan banyaknya aspirasi pasir yang memenuhi bagian rongga paru-paru bayi.
Hal ini diduga kuat akibat tindakan penguburan yang dilakukan oleh sang ibu.
Selanjutnya tim medis rumah sakit memindahkan korban dari ruang perawatan intensif Kemuning RSUD Bayu Asih.
Ke ruang picu nicu atau ruang ICU khusus untuk bayi.
Sebelumnya, bayi berusia 5 bulan tersebut dikubur oleh ibunya Wartini yang diduga mengalami depresi.
Peristiwa terjadi di Kampung Pasir.
Kencang, Desa Pusaka Mulia, Kecamatan Kiara Pedes, Purwakarta, Rabu kemarin.
Semua tindakan medis sudah kita lakukan.
Begitu ya. Ya mudah-mudahan sih biasanya kalau kita maksimal kan memang itu prosedurnya seperti itu ya.
Tapi mudah-mudahan saja bisa tertolong. Tapi memang.
Kami tidak bisa menutupi diri ya, memang kondisinya sekarang kurang bagus.
NICU atau PICU, jadi khusus perawatan intensif untuk bayi.
Kondisi paru-paru memang banyak menghisap pasir atau gimana?
Ya, iya, akan dikubur ya.